Negeri Jayamukti 3 di Kecamatan Cihurip, Garut, Jawa Barat menjadi perbincangan.
namun kuitansi baru diberikan tiga bulan lalu oleh kepala desa jaya mukti bernama hamdani
Kwitansi penjualan bernilai 80 juta rupiah yang ditandatangani Kepala Desa Jayamukti. Diakui kerabat pembeli, lahan dan bangunan sekolah sempat ditawarkan Komite.

Minta kepada kepala sekolah. Ini tanah misalkan bisa dijual, ingin saya miliki, tapi kalau tidak bisa dijual, saya ingin uang kembali pada kakak saya. Buat apa itu? Karena saya bukan membutuhkan tanah yang bermasalah, tapi membutuhkan.
Pemerintah Kabupaten Garut memastikan kebenaran jual beli lahan serta aset pemerintah daerah ini.
Meski untuk kepentingan pendidikan, penjualan lahan sekolah ini melanggar administrasi. Udah siapa dijual? Ya udah.
Penjualan aset negara harus melalui izin pemerintah.
Jadi dulu juga ini hibah konotasi mereka.
Ah, sudah jadi dimakan lagi gitu, kurang lebih seperti itu. Oh.
Jadi pelanggarannya ke administrasi. Administrasi.
Uang senilai 80 juta rupiah nantinya digunakan membeli lahan baru untuk pembangunan sekolah yang sama.
Penyebabnya, lokasi sekolah lama diidentifikasi rawan bencana alam yang bisa membahayakan keselamatan siswa dan guru.